Kita beralih ke informasi lain, dianggap menghina dan memfitnah ulama melalui media sosial.
Seorang anggota organisasi keagamaan di Tasikmalaya, Jawa Barat nyaris diamuk massa.
Massa juga terlibat kericuhan dengan polisi.
Ricuhan berawal saat polisi berusaha mengevakuasi seorang anggota ormas keagamaan berinisial Y.
Masuk kendaraan di Jalan Dr. Soekarjo, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ratusan santri Pondok Pesantren Bahrul Ulum yang sudah menunggu di luar berusaha menghalangi pintu gerbang.
Masa yang geram terus berusaha mengejar Y hingga memukuli kendaraan yang ditumpanginya.
Y dianggap memfitnah dan menghina melalui media sosial.